Sementara itu, Koordinator Tim Pakar dan Jubir Pemerintah untuk Penanganan COVID-19.
Wiku Adhisa Smito menyatakan tingginya mobilitas masih menjadi salah satu permasalahan.
Di kala pandemi ini, sebab varian Omikron memiliki sifat lebih mudah menular.
Dibandingkan varian Delta.
Pemerintah menyatakan tingkat mobilitas masih tinggi.
Walau PPKM Jawa Bali diperpanjang hingga 21 Februari 2022.
Tingginya angka tersebut berdampak pada lonjakan kasus positif COVID-19.
Hal ini diungkap Koordinator Tim Pakar dan Jubir Pemerintah untuk Penanganan COVID-19.
Wiku Adhisa Smito dalam konferensi pers secara virtual pada Selasa sore.
Menurutnya angka kematian pada gelombang ketiga ini lebih rendah.
Bila dibandingkan gelombang sebelumnya.
Saat lonjakan Delta, kematian mencapai 12.000 jiwa, sedang pekan lalu.
Yaitu sebanyak 505 orang meninggal dunia.
Namun Wiku berharap masyarakat mengurangi aktivitas di luar rumah.
Mengingat varian Omicron memiliki sifat lebih mudah menular.
Dibandingkan varian Delta.
Hal ini untuk mencegah nakes terbebani dengan lonjakan kasus COVID-19.
Tren mobilitas meskipun fluktuatif justru mencapai level tertinggi.
Bahkan tertinggi sejak awal pandemi.
Utamanya di pusat belanja, lokasi retail, rekreasi, dan taman.
Tingkat mobilitas masih setara dengan periode Idul Fitri 2021 silam.
yang terjadi tepat sebelum lonjakan kasus kedua.
Sementara mobilitas di perkantoran dan lokasi transportasi publik.
Justru lebih tinggi dibanding masa sebelum lonjakan kedua.
Meskipun di minggu lalu tren mobilitas sedikit menunjukkan penurunan.
Level mobilitas yang masih tinggi ini perlu dijadikan kewaspadaan.